Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Teman-teman jurnalis yang kami hormati.
Sebagaimana kita ketahui, hari ini hari Jumat tanggal 5 Maret tahun 2020, 5 April.
Ini adalah sidang terakhir dalam rangka untuk pemeriksaan pembuktian.
Yang dilaksanakan oleh Mahkamah dalam rangka PHPU Pemilu Presiden 2000.
Yang ingin kami sampaikan bahwa.
Sebagaimana di Undang-Undang Dasar kita pasal 6A.
Itu ditentukan bahwa pasangan calon presiden wakil presiden.
Untuk dapat dinyatakan sebagai pemenang pemilu presiden.
Itu harus memperoleh suara minimal, ada tiga kategori ya.
Suaranya adalah lebih dari 50% suara sah nasional.
Kemudian yang kedua, menangnya itu harus persebarannya lebih dari separuh jumlah provinsi di Indonesia.
Dan di setiap provinsi menangnya minimal 20% suara.
Penentu terpilihnya pasangan calon presiden wakil presiden adalah perolehan suara.
Yang kedua, di Undang-Undang Pemilu Nomor 7 2017, terutama pasal 400.
Itu ditentukan yang namanya sengketa hasil pemilu.
Yang dimaksud hasil adalah sengketa perolehan suara.
Oleh karena itu, ketika pertama kali kami pihak KPU membuka, membaca, mempelajari.
Pokok perkara permohonan nomor 1 maupun permohonan nomor 2.
Di dalamnya kami tidak mendapati sama sekali.
Tentang selisih suara antara masing-masing pasangan calon.
Juga tidak ada kami menemukan misalkan selisih suaranya itu di TPS berapa.
Di kecamatan mana, kabupaten mana, tidak ada sama sekali.
Sehingga dengan begitu sampai dengan pemeriksaan terakhir ya.
Tidak ada sama sekali yang kemudian menceritakan tentang suara kami di TPS sana.
Sebagaimana sama-sama kita saksikan apa namanya?
Majelis hakim pasti akan mempertimbangkan situasi ini.
Mempertimbangkan fakta-fakta di dalam persidangan.
Sekali lagi, yang dipertimbangkan adalah fakta alat bukti yang dibawa dalam persidangan.
Bukan bunyi-bunyian yang ada di luar persidangan.
Kita sama-sama melihat dalam persidangan, misalkan.
Masing-masing pasangan calon tim hukumnya mengajukan ahli atau menghadirkan saksi.
Itu majelis hakim bertanya kepada sesama.
Sesama apa namanya sejawat hakim.
KPU sebagai termohon, apa alat bukti yang diajukan oleh KPU sebagai pihak termohon dalam persidangan.
Saya kira itu yang dapat kami sampaikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya nggak komentar, Mbak. Saya ingin menunjukkan bahwa tidak ada perolehan suara yang disengketakan.
Di sini dikomplain oleh masing-masing calon. Padahal di sini ini jelas untuk menentukan.
Untuk menentukan pemenang pemilu itu adalah perolehan suara.